Tingginya penambahan kasus baru positif akhir-akhir ini.
Telah menimbulkan krisis ruang perawatan pasien COVID-19 di sejumlah daerah.
Di Jakarta, kapasitas ruang ICU pada 20 rumah sakit khusus COVID-19.
Telah mencapai 100%.
Di mana satu ruang ICU rata-rata diisi 1 hingga 8 tempat tidur.
Meski ruang ICU sudah penuh,
Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo.
Memastikan ruang isolasi di DKI Jakarta masih mencukupi.
Okupansi ruang ICU terus mengalami peningkatan.
Seiring dengan terus bertambahnya jumlah pasien COVID-19 di DKI Jakarta.
Beds. Jadi ada 20 rumah sakit COVID Jakarta yang jumlah okupan.
Rate-nya itu telah mencapai 100%. Tetapi rata-rata ada yang satu.
Dua, dan yang paling tinggi angkanya adalah 8 bed saja. Sementara ada 47 rumah sakit COVID di Jakarta.
Yang jumlah bednya untuk ICU itu di atas 10.
Tak beda dengan Jakarta.
Pasca diberlakukan new normal di Pulau Dewata, Bali,
Kasus COVID-19 semakin tinggi.
Bukan hanya pasien positif.
Angka kematian juga melonjak 100%.
Alhasil, rumah sakit rujukan COVID-19 pun juga kewalahan untuk menangani pasien.
Salah satunya adalah Rumah Sakit Wangaya Denpasar.
Di rumah sakit ini awalnya memiliki dua.
Ruang isolasi kemudian ditambah menjadi 41 ruangan.
Namun tetap juga tidak mampu menampung lonjakan pasien.
Saat ini pihak rumah sakit menerapkan sistem buka tutup untuk layanan IGD.
Sambil menyiapkan 11 ruangan isolasi baru dengan memakai ruang tamu gedung VIP.
Rumah sakit juga mengimbau pasien non-COVID untuk berobat di rumah sakit lain.
Agar tidak terpapar COVID.
IGD di Rumah Sakit Wangaya memang.

Menunggu penyiapan ruangan di ruang isolasi.
Secara keseluruhan jumlah pasien COVID-19 di Bali berdasarkan data Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali pada Senin.
Tercatat pasien positif sebanyak 7.312 orang, 5.782 orang di antaranya dinyatakan sembuh.
Dan 179 orang meninggal dunia.
Sementara hingga saat ini jumlah pasien yang masih menjalani perawatan sebanyak 1.351 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.